Dana kelurahan seyogyanya tidak akan menjadi polemik selama memang peruntukannya bagi pembangunan desa dan kesejahteraan wong cilik.
Tapi apakah dengan digelontorkannya dana kelurahan di tahun politik ini?
Seakan menimbulkan polemik bagi pihak petahana yang dianggap mengambil keuntungan dari alokasi dana kelurahan ini.
Pro dan kontra dana kelurahan akan semakin panas, terutama jelang Pilpres 2019 mendatang.
Dan untuk membahas hal ini telah hadir bersama saya di studio.
Bang Mardhani Alisera, Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi.
Selamat malam, Bang.
Kemudian ada Mbak Irma Suryani Chaniago, juru bicara Tim Kampanye Nasional TKN Jokowi Maruf.
Selamat datang Mbak Irma.
Kemudian juga ada Bang Lusius Karus, peneliti Formapi, Forum Masyarakat Peduli Parlemen.
Selamat datang, Bang.
Ya, saya ke Bang Mardhani dulu.
Bang Mardhani, sebenarnya kenapa sih harus ada polemik kalaupun dana itu tujuannya tadi?
Untuk kemaslahatan rakyat, untuk pembangunan desa.
Tapi kok sekarang seperti.
Bola panas nih di tahun politik.
Yang pertama kalau saya melihatnya.
Dana dari pusat dibawa ke desa atau kelurahan bagus.
Karena uang jadi muter di bawah ya.
Tetapi karena ada mekanisme yang harus ditempuh ya.
Ada institusi yang harus dibangun lebih dahulu.
Karena uang ini nggak kayak air ya.
Kalau dialirin ngalir terus.
Dia bisa berkurang, bisa tidak tepat sasaran.
Justru bikin masalah jadi membesar ketika tidak disiapkan. Nah,
Kami concernnya kepada kalau ini memang direncanakan jauh-jauh hari.
Disiapkan dengan matang, dikoordinasikan dengan stakeholders.
Misalnya gini, kita ingin, ini kan dana kelurahan ya.
Di kelurahan akan sangat baik kalau kita punya startup industry.
Kita punya UMKM, kita punya home industry.
Nah, untuk itu dana ini bukan semata disebar begitu.
Tapi betul-betul disiapkan perangkatnya sehingga ketika dana ini turun.
Betul-betul ekonomi bergerak.
Bukan nanti cuma setahun habis itu nggak lagi, kan sayang kali.
Adanya informasi bahwa dana ini sebenarnya sudah direncanakan dari tahun 2015.
Apakah Anda melihat sebenarnya momentumnya?
Kali ini memang tadi agak berbau politis sehingga banyak hal selain tadi Anda mengatakan tentang.
Perlu ada mekanisme yang jelas, perlu ada accountability-nya nanti seperti apa.
Kalau saya melihat kalau dari 2015 sudah disiapkan.
Paling enak biar Pak Jokowi tidak quote and unquote.
Merasa ini bagian dari pencitraan dan kampanye.
Mungkin dari 2016 sudah diumumkan bahwa 2019 akan ada dana kelurahan.
Sesudah selama ini hasil Undang-Undang Desa 2014.
Dari 2015, 2016, 2017 sudah ada dana desa.
Memang beberapa kelurahan belakangan itu ngiri.
Kalau desa dapat, kok kelurahan enggak.
Tetapi menurut saya beda karakter kelurahan sama desa.
Apakah solusinya sama-sama harus nurunin dana atau tidak pendampingan?
Atau mungkin membuka keran lebih besar partisipasi publik, private, ataupun mungkin juga LSM.
Untuk terlibat dalam proses pembangunan di kelurahan.
Saya ke Mbak Irma. Mbak Irma seperti apa nih?
Dari wacana tadi, kemudian juga ada pendapat dari Bang Mardhani.
Apakah memang perlu ada mekanisme yang tepat sebelum dana itu digelontorkan dalam waktu yang kurang lebih
Nggak sampai 6 bulan ya kalau Januari ke tahun dua.
Ya, saya kira tentu pemerintah itu punya mekanisme, punya prosedur. Ya.
Kita jangan negative thinking lah ya.
Setiap apa yang dilakukan pemerintah itu selalu salah.
Menurut saya itu nggak baik juga.
Berprasangka buruk itu nggak baik, ya. Itu yang pertama.
Yang kedua.
Tahu pribadi nggak boleh.
Tapi karena ini dana publik.
Ya, walaupun dana publik juga sama ya, kita nggak boleh negative thinking ya.
Karena kan ini kan pasti ada mekanismenya.
Peraturan pemerintahnya pasti ada.
Kan harus ada payung hukumnya.
Pak Presiden juga bilang kan bahwa harus ada payung hukumnya.
Jadi nggak usah kebakaran jenggot dulu deh gitu ya semua pihak.
Orang yang belum dana juga belum turun kok, kan itu yang pertama ya.
Nah, yang kedua, saya tahu persis karena di dapil saya.
Tahun 2015 itu teman teman di Kabupaten Muara ini.
Pagar Alam itu sudah protes ke saya.
Minta disampaikan ke pusat bahwa kenapa mereka mau kembali lagi jadi kabupaten.
Dulu kabupaten terus minta jadi kota madya.
Sekarang mau minta balik lagi jadi kabupaten.
Nah, karena apa? Karena tidak dapat dana desa.
Kenapa kabupaten dapat kami tidak?
Nah, itu yang dilontarkan kawan-kawan di wali kota-wali kota yang ada.
Termasuk Bima Arya dari PAN yang di Bogor.
Itu juga melakukan protes ya.
Nah, itulah juga yang disampaikan beliau kepada presiden.
Nah, disambut oleh presiden ini akan dikaji.
Dikaji, kemudian akan dibuat prosedurnya dulu, ya kan, dan lain sebagainya.
Nah, tentu dana yang digelontorkan untuk kelurahan dan desa ini.
Tidak sama besarnya dengan dana yang digelontorkan untuk kabupaten.
Karena memang wilayahnya juga beda ya.
Skup wilayahnya kan kecil kan kalau kelurahan itu kan.
Nah, kebutuhan-kebutuhan di kelurahan atau
Desa, apa namanya, kelurahan kelurahan kita ini.
RT RW itu kan juga beda. Beda.
Beda ini, beda peruntukan.
Nah, jadi jangan juga berpikir bahwa nanti dana ini digelontorkan sama persis dengan dana desa.
Jadi ada prosedurnya, ada tahapan-tahapan.
Kemudian ada payung hukumnya, terutama pertama kali payung hukum.
Kemudian ada prosedur, kemudian ada kajian.
Jadi jangan berpikir negatif dulu.
Lah ya, kita beri kesempatan.
Pemerintah memberikan penjelasan, kemudian baru kita komentari.
Menurut saya itu. Kenapa?
Karena kalau untuk masyarakat, mbok ya sama-sama kita support gitu.
Baik. Saya ke Bang Kecuali
Itu untuk kepentingan-kepentingan pribadi.
Kalau Bang Lusius, Anda melihat sebenarnya kalau petahana kan pasti ada prejudis terkait dengan.
Bagaimana mereka menggunakan authority mereka ketika mereka masih menjabat untuk mengalokasikan dana.
Anda melihat hari ini memang sangat rentan sehingga kemungkinan ada abusing power.
Untuk menggunakan dana ini sebagai propaganda, sebagai branding.
Untuk mendapatkan atensi pemilih di 2019.
Saya kira di mana-mana sebenarnya gitu.
Di Amerika misalnya ada fenomena pork barrel gitu ya.
Politisi-politisi membawa uang langsung ke dapil gitu.
Menjelang menjelang tahun politik gitu ya.
Jadi selalu mendapat kritikan juga, tapi tetap aja bertahan program itu di Amerika.
Jadi saya kira si kritik itu tetap bagus untuk kemudian memperlihatkan partisipasi gitu ya.
Sehingga kemudian tidak semua program yang dikeluarkan oleh pemerintah lalu.

Jadi ini berarti ada lampu hijau juga. Bagi.
Saya sih di Indonesia ini sebenarnya sudah bagus proses pembahasan anggaran kita. Mestinya.
Gitu ya. Tapi ini kemudian menjadi.
Tidak pernah kelihatan gitu ya. Bagaimana kelihatan misalnya.
Melakukan perlawanan melalui jalur parlemen untuk memastikan anggaran ini misalnya tidak tepat sasaran dan lain sebagainya.
Saya kira itu yang ditunggu.
Jadi sebelum Bang Mardani menyampaikan protesnya di sini.
Misalnya dorong PKS untuk memastikan kebijakan ini diuji betul di DPR. Gitu.
Bang Mardhani udah melakukan itu dengan PKS?
Mendorong untuk lagi melihat bagaimana uji kelayakan perlu tidaknya.
Kami ingat di pembahasan APBN 2018 kita membuat 19 catatan.
Sebetulnya arahnya itu arah menolak.
Sementara vulnerability ekonomi internasional itu kita agak tidak tega.
Tidak teganya Pak Jokowi sudah bekerja betul.
Tapi kami punya catatannya sampai 18 gitu loh.
Itu kalau itu hair itu ulang lagi gitu ya.
Tetapi kami menilai memang kondisi ekonomi internasional.
Kayak sekarang dolar kita kayak begini.
Kemudian harga minyak kita.
Kami tentu tidak ingin ber.
Dansa di atas penderitaan bangsa.
Tidak boleh ya.
Tapi kami memberikan catatan itu.
Nanti kalau dibuka lagi PKS termasuk.
Kalau teman Gerindra menolak ya.
Tapi kami dengan kebesaran jiwa kami.
Catatan ini lebih kuat menolak.
Tetapi kami menerima dengan 18 catatan.
Termasuk mulai dari penetapan asumsi dasar kita.
Kemudian harga dolar kita.
Lifting minyak kita.
Kemudian asumsi pertumbuhan kita.
Kita macam-macam, kita beri catatan.
Yang ini sebetulnya lagi-lagi.
Saya tadi nyambung Mbak Irma ya.
Tapi kalau dalam posisi kebetulan.
Dan dalam check and balance system.
Justru kami memerankan oposisi itu.
Nah, karena itu.
Kami terhadap ini.
Logikanya saya setuju.
Duit dari atas dibawa ke desa dan dibawa ke kelurahan boleh.
Tetapi kita melihat dana desa sendiri sekarang kasus di Pamekasan.
Bedol bukan cuma desanya.
Tapi bupatinya dan semuanya ini luar biasa ya.
Jadi buat saya niat baik tidak cukup.
Dia harus ada sistem yang baik.
Harus ada transparansi.
Yang paling utama buat saya perencanaan.
Karena tadi turunin dana mereka bingung buat apa misal gitu.
Sebetulnya kalau di sistemnya bagus.
Sudah ada pendamping desa.
Keren itu pendamping desa.
Tapi ketika kami ketemu aparat desa.
Kebetulan karena saya komisi 2.
Aparat desa ngadunya ke kita.
Kepala desa juga ngadu.
Ini pendamping desa.
Cuma memikirkan satu kepentingan tertentu.
Ada banyak ketika kita tidak betul-betul mengawasi.
Karena itu kami tetap ingin bersuara.
Tidak ada suuzonnya.
Tapi ini justru panggilan konstitusi.
Bagaimana Anda menanggapi ini, Mbak?
Kalau tadi perencanaan, koordinasinya.
hal hal yang perlu dievaluasi
Saya kira yang disampaikan dengan Pak Mardani tadi.
Menurut saya apa yang disampaikan beliau jauh lebih bijak.
Daripada yang disampaikan Daniel.
Ya, kalau Dhanil itu menurut saya suuzon.
Kalau beliau saya kira enggak ya.
Karena ada isi yang disampaikan ya.
Ada kritisi yang disampaikan.
Ada solusi juga yang diberikan.
Itu yang bagus.
Dan kami terima.
Seperti contoh misalnya seperti yang disampaikan beliau tadi.
Ada dana desa yang diselewengkan.
Nah, hari ini.
Pemerintah kan juga sudah bekerja sama dengan KPK.
Ya kan itu bagian dari kontrol juga.
Anggota DPR seperti beliau dan saya di dapil itu juga menjadi kontrol loh.
Jadi kita semua harus menjadi kontrol nih.
Atas program pemerintah yang memang.
Tapi menurut saya.
Seperti yang Bang Mardani tadi sampaikan.
Kita jangan kritisi boleh.
Tapi jangan seuzon.
Karena kan ada prosedur nanti yang akan dilakukan.
Kan ada juga.
Disampaikan juga ada peraturan presidennya nanti.
Ada banyak hal yang akan disampaikan pemerintah.
Terkait masalah penurunan dana.
Dana apa namanya, dana kelurahan ini.
Tidak ada yang perlu harus diributkan.
Tapi perlu dikritisi.
Bagus menurut saya.
Kalau mengenai mengkritisi seperti tadi Mbak Irma bilang.
Itu hal yang wajar.
Tapi mungkin momennya saat ini yang selalu jadi pertanyaan.
Nah, gini gini.
Kalau itu saya ingin sampaikan satu hal begini.
Yang namanya kepentingan masyarakat.
Itu tidak ada urusan tahun politik.
Anggaran tetap harus diturunkan.
Mau di tahun politik, mau tidak di tahun politik, mau di ujung.
Mau di awal tahun, mau di akhir tahun.
nggak ada urusan
Yang namanya program ya harus dijalankan.
Ya.
2019.
Dana bansos itu naik 300 triliun.
Nah itu berpengaruh tidak gimana Bang Lusius?
Betul, saya kira memang.
Apa yang keberatan-keberatan yang disampaikan.
Oleh teman-teman oposisi gitu ya.
Terkait dengan waktu itu ya.
Sebagai kritik saya kira itu.
Perlu dikatakan gitu ya.
Tidak bisa dipungkiri juga apa yang dikatakan oleh Ibu Irma gitu ya.
Dana untuk kepentingan rakyat itu tidak bisa ditunda-tunda.
Dan tidak bisa kemudian tertahan.
Hanya karena tahun politik gitu ya.
Itu dia yang saya katakan tadi.
Ada proses panjang pembahasan anggaran di DPR.
Yang kemudian membuka peluang sebenarnya.
Anggaran anggaran yang diajukan oleh pemerintah itu diuji gitu ya.
Dan itu yang kita tunggu sebenarnya.
Bagaimana kemudian parlemen atau oposisi di parlemen.
Itu menyampaikan gagasan gagasannya.
Untuk memastikan anggaran anggaran yang diajukan pemerintah.
Itu tidak kemudian terkesan hanya untuk kepentingan politik semata gitu.
Saya kira itu yang kita tunggu dari oposisi.
Kemudian hanya berkuar-kuar di saat musim kampanye ini gitu ya.
Tapi di parlemen kemudian mereka diam gitu.
Ini kan saya kira tidak apa juga konsisten juga gitu ya pergerakannya.
Karena berteriak ini demi kepentingan politik.
Itu di tahun politik juga.
Di cover media. Ya, baik tadi gimana nih teriakan-teriakan dari rekan-rekan di DPR?
Terhadap rencana pemerintah mengenai beberapa kebijakan.
Terutama apakah memang benar-benar mengedepankan kepentingan rakyat.
Kita akan jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News segera kembali.
Ya, kita masih membahas mengenai dana kelurahan.
Apakah memang benar-benar peruntukannya untuk rakyat dan pembangunan desa?
Dan juga apakah memang ke depannya tidak ada sangkut paut.
Dengan hal hal yang berbau politik.
Saya kembali lagi ke Bang Mardhani.
Bang Mardhani, kalau Anda tadi katakan sebenarnya ada banyak catatan.
Ya, dalam artian tidak setuju.
Tapi ternyata di DPR, di Dewan sendiri setuju.
Dan dana ini akhirnya akan dilaksanakan juga 2019.
Ada pertimbangan lain nggak selain tadi pertimbangan masalah kemanusiaan?
Kemudian juga masalah internasional terkait dengan politik.
Dan juga keuangan internasional juga.
Sebetulnya kalau di partai semuanya perlu ya.
Ada insentif ke tingkat paling bawah ya.
PKS kalau nolak dana desa berat ya.
Karena PKS justru memperjuangkan dana desa.
Semua partai sepakat dana desa perlu.
Tapi bahwa meningkatkan, saya lagi baca papernya si Danuningrat ini.
Betapa efisiensi dana desa dikaitkan dengan peningkatan indeks prestasi manusia.
Walaupun dia mengkaji cuma 6 desa di 3 provinsi.
Menurut saya ini menarik ya bahwa.
Menurut saya ke depannya mungkin kalau infrastruktur tahap awal oke.
Tapi ke depannya dia harus yang memberikan nilai tambah.
Misal tingkat pendapatan di desa ya.
Tetapi BUMDes itu sekarang ini.
Jangankan BUMDes itu loh.
BUMD atau BUMN aja kadang-kadang tidak bisa bersaing.
Sehingga memang harus membuat jejaring yang mampu membuat sistem pemasaran.
Sistem bagaimana agar BUMDes itu masuk ke dalam pasar.
Dan bukan cuma pasar nasional kalau bisa.
Tapi pasar internasional.
Nah, di sini kita punya ya.
Satu Tokopedia saja ternyata sekarang ini sudah punya belalai yang luar biasa.
Walaupun kami agak sedih karena ketika dia jadi unicorn.
Masuklah insentif luar.
Akhirnya mungkin separuh sudah tidak lagi milik dalam negeri.
Kalau mengikut copy the master ya.
Pola-pola yang seperti ini.
Kita bisa membuat BUMDes kita.
Ada 83 ribu desa kelurahan.
Itu kalau betul-betul dana desa dioptimalkan.
Mapping 5 tahun seperti apa.
Mapping 10 tahun seperti apa.
Konektivitasnya dengan pasar dalam negeri.
Konektivitas dengan pasar luar negeri.
Kita gagal bikin 1 juta hektar sawah.
Yang dicari lahan gambut.
Yang sawah paling baik itu dapilnya saya, PKB.
Purwakarta, Karawang.
Promosi ya.
Nah, sekarang di PKB justru konversi sawah menjadi perumahan.
Berlangsung secara masif.
Mestinya tidak boleh terjadi.
Vietnam baru membangun itu tahun 75.
Tahun 80-an mereka baru merapikan pertanian.
Udah mulai.
Produksi 2000 udah sampai sekarang surplus terus.
Daerah ini memang daerah pertanian.
Apa pun tidak boleh diubah peruntukannya.
Tata ruangnya segala macam.
Akhirnya kalaupun mau diturunin duit.
Karena segini, uang bukan satu single factors.
Yang menjadi determinan factors.
Ada faktor daya dukung infrastruktur setempat.
Ada direktur sumber daya manusia.
Jadi kalau saya mau garis bawahi.
Dana desa turun, dana kelurahan turun, bagus.
Tapi that's not solve the problem.
Problemnya harus diselesaikan.
That's not one of solution actually ya.
Untuk solving masalah warga desa.
Bagaimana Mbak Irma melihat hal hal seperti ini?
Karena sebenarnya udah ada dana desa.
Kenapa harus ada dana kelurahan lagi?
Kemudian juga apakah sebegitu pentingnya?
Dan banyak sekali rincian-rincian yang harus diturunkan.
Tahu nggak sih desa sama kelurahan itu beda?
Kenapa harus ada kelurahan lagi?
Ya karena kalau kota Madia kan pasti kelurahan dong.
Kalau kabupaten baru desa.
Nah, saat ini kenapa harus ada?
Kan sudah disampaikan bahwa desa pun juga.
Kelurahan juga butuh biaya.
Dananya tidak sebesar desa.
Tapi tidak sebesar desa.
Udah ada kok hitung-hitungan, sabar.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau tadi dikatakan bahwa.
Pembangunan sawah baru itu gagal.
Menurut saya tidak gagal.
Tapi memang kita kan tidak bisa seperti membalikkan telapak tangan.
Satu, program kita banyak.
Program kerja itu banyak.
Bukan janji politik kalau menurut saya.
Program kerja presiden itu banyak.
Yang kedua, kita punya keterbatasan waktu dan anggaran.
APBN kita itu nggak leluasa.
Sehingga kan harus dibagi-bagi.
Semuanya harus secara serentak dibagi-bagi.
Nah, kalau kita mau ini semua selesai.
Ya memang harus dua periode.
Nggak bisa satu periode. Oke.
Janji politik dengan program kerja itu mirip-mirip.
Tapi kalau saya ingin sampaikan bahwa.
Yang disampaikan Pak Jokowi kemarin itu adalah program kerja presiden.
Kalau belum selesai, gini.
Ada yang sudah terlaksana jangka pendek.
Ada yang sedang dilaksanakan, ada yang belum dilaksanakan.
Karena jangka panjang.
Ada yang jangka pendek, ada jangka menengah, ada jangka panjang.
Sementara keterbatasan waktu dan anggaran itu juga nggak boleh dinafikan gitu.
Ini juga harus dipahami bersama.
Siapa pun presidennya menurut saya nggak bakalan bisa seperti membalikkan telapak tangan.
Kemudian saya ke Bang Lusius, kalau Anda melihat ini momentumnya memang tadi ada Mbak Irma bilang.
Ini kan masalah alokasi dana tidak segampang itu untuk peruntukan dalam.
Waktu yang 4 tahun berjalan seperti ini.
Anda melihat sebenarnya momennya mungkin yang dilihat seperti itu ya.
Dalam artian sekarang dalam waktu nggak sampai 4 bulan mungkin di 2019 Januari.
Pak Jokowi ingin segera digelontorkan dana tersebut bertepatan dengan pilpres yang kurang lebih 7 bulan lagi.
Anda melihat seperti apa ini timeline-nya ini loh?
Saya kira memang protes yang disampaikan sekarang itu kan hanya karena momentum saja.
Tidak memprotes kemudian substansi dari program itu ya.
Yang dibutuhkan itu kan substansinya itu.
Kalau dibutuhkan oleh kelurahan.
lalu tidak dipenuhi oleh program
Oleh pusat itu kan jadi masalah juga gitu ya.
Jadi saya kira ya soal momentum ya itu bisa diabaikan lah saya kira gitu ya.
Karena kemudian tidak mengganggu substansinya gitu ya.
Substansinya itu bagaimana kemudian pemerintah pusat bisa menjamin kesejahteraan itu tidak hanya kemudian dinikmati oleh desa.
Tapi seperti yang dikatakan Ibu Irma, ada kelurahan juga yang sepantaran sama desa.
Cuman dia ada di kota Madia gitu ya.
Yang kemudian merasa selama ini dianaktirikan gitu ya.
Dan momennya kebetulan pas Jokowi di periode terakhirnya itu mau memastikan bahwa kemudian kecemburuan antara desa dan kelurahan itu tidak terjadi.
Ya udah diberikanlah dana kelurahan ini gitu ya.
Dan terkait momentum, saya kira kapan pun kemudian sebuah anggaran itu diputuskan oleh pemerintah.
Pasti ada memang dari sisi politiknya itu ya.
Penilaian penilaian, komentar komentar, dan saya kira itu hal biasa gitu ya.
Tapi saya mau katakan di program soal dana kelurahan itu sebenarnya tidak ada pro kontra yang sangat-sangat panas seperti di isu-isu lain terkait dengan pilpres ini.
Karena itu tadi substansinya hampir semuanya bisa menerima gitu ya.
Siapa sih yang mau menolak itu ketika kemudian ada keinginan dari pemerintah pusat?
Mewujudkan kesejahteraan itu lebih nyata dengan bantuan seperti dana kelurahan itu gitu.
Karena ini sifatnya beda dengan BLT dulu itu.
Jadi ini bersifat program.

sehingga kemudian ada yang menolak
Untuk kontrol baik di DPR pusat maupun di DPRD nanti ya, saat kemudian ini dicairkan melalui APBD gitu ya.
Jadi ada mekanisme kontrol yang kemudian bisa dilakukan, tidak seperti misalnya BLT yang kemudian habis dikasih lalu habis gitu.
Tidak bisa dikontrol penggunaannya gitu ya.
Dan saya kira itu tugas DPR untuk merumuskan lagi nanti bagaimana sistem itu harus dibangun melalui peraturan-peraturan yang dibuat gitu ya.
Saya nanti setelah jeda akan bertanya
apa kan pertanyaan bang alman bang mardani
Tentang apakah ada memang ada isu tadi udang di balik batu atau gimana tentang dana ini?
Tapi kita kembali lagi setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Indonesia Prime News dan kita akan berbincang mengenai dana kelurahan.
Apakah memang ada udang di balik batu dari pertanyaan saya sebelum jeda?
Tapi kita simak dulu pernyataan dari Sandiaga Uno terkait hal ini.
Apa saja program yang kan semuanya diawali dengan niat.
Kalau niatnya itu untuk membantu masyarakat, terlepas timingnya kapan, ya itu tentunya harus kita apresiasi.
Tapi kalau misalnya di tahun politik, di tahun 2019 ini, pasti masyarakat bisa menilai sendiri kok.
Apakah ini ada udang di balik batu atau apakah ini sebuah program yang memang dicanangkan sebelumnya.
Masyarakat bisa menilai sendiri.
Dan masyarakat pasti dengan senang menerimanya.
Tapi saya yakin itu tidak tersebut tidak mengubah electoral behavior, tidak mengubah keyakinan berpolitik mereka.
Dan mereka menjatuhkan pilihan berdasarkan pikiran dan hati mereka.
Ya, itu tadi kutipan dari Pak Sandiaga Uno.
Kalau Bang Mardhani seperti apa sih melihatnya?
Kalau memang sebenarnya kalau peruntukan untuk masyarakat, Pak Sandiaga juga setuju.
Tapi tadi dilihat kenapa yang digarisbawahi selalu momentum tahunnya gini.
Kalau saya melihatnya bukan udang di balik batu, tapi udang di balik bakwan.
Jadi masyarakat senang.
Jadi lagi-lagi gini, saya setuju sama Mbak Irma dan semua ya.
Pandangan kita akan dilihat oleh publik ya.
Saya tadi mengatakan kita tidak boleh suuzon.
Kita kritis dan ingin transparansi.
Ingin memastikan persiapannya matang.
Kemiskinan udah turun ya.
Tetapi tetap di angka 25 juta ya.
Nah, sampai sekarang ini hampir 92 instansi kementerian lembaga terlibat ngurus kemiskinan.
Jadi uangnya diencret-encret sedikit.
Akhirnya daya ungkitnya kurang ya.
Beberapa yang dibuat Pak Jokowi dengan menghapus quote and unquote beberapa lembaga yang tidak diperlukan.
Sudah cukup bagus ya.
Tetapi kalau ini, kalau buat saya.
Monggo diturunkan, tapi satu saja.
Mau itu udang di balik batu, udang di balik bakwan.
Di Indonesia hampir semua program yang bersifat masif itu gagal.
Karena tidak dilakukan kajian.
Mungkin 2019 Januari.
Tapi pemerintah bisa memulai.
Di November sampai Desember ini beberapa kelurahan dijadikan pilot project.
Teman-teman partai bisa ikut.
Karena buat saya.
Rather than kita suuzon kiri kanan.
Oke, pastikan dulu.
Karena masyarakat, kalau saya lebih yakin gini.
Masyarakat di kota.
Mau dikasih duit banyak pun.
Itu mereka cerdas kok.
Kalau Pak Jokowi cuma layak satu periode, satu periode aja gitu loh.
Tapi kalau ternyata memang ada banyak itunya.
Mereka kan berpikir yang lain gitu.
Menurut saya yang terpenting sekarang pemerintah segera mengumumkan lebih lanjut.
Ini Mbak Irma sih bagus ya.
Tapi kan pengumuman BBM tiba-tiba berubah.
Nah, kami ingin pemerintah maju ke depan.
Ini ada dana kelurahan.
Kenapa ada dana kelurahan?
Karena kelurahan memang harus maju.
Sama majunya dengan desa.
Karena jangan sampai terjadi kelurahan mandek, desanya kecepat.
Kita ingin justru SDM terbaik itu ada di kelurahan.
Oke, karena itu yang akan dilakukan adalah tahap 1, tahap 2, tahap 3.
Yang akan terlibat stakeholdernya siapa?
Kalau itu semua, gak akan ada kecurigaan.
Tapi kalau tiba-tiba mau 2019 gitu kan.
Saya tertarik ke Mbak Irma tadi kalau.
Dari Bang Mardhani ada langkah-langkahnya ya dari.
Dari mulai kajian, kemudian nanti akan ada pilot project.
Anda melihat dengan timeline yang mepet gitu ya, November gitu ya.
Tadi salah satu alternatifnya dibelikan pilot project.
bagaimana mbak mardana
Saya kira yang disampaikan Bang Mardhani saya setuju.
Tapi kalau dibilang mepet enggak juga ya.
Karena itu bisa kok dilakukan pilot project seperti yang Bang Mardhani bilang.
Kalau pilot project itu kan 2-3 bulan bisa dilakukan.
Nah, yang kedua tadi kan Sandiaga bilang ya kan.
Orang nggak akan berpindah kok kalau.
Dikasih itu. Nah, kalau nggak berpindah ngapain ribut sih dia gitu.
Ngapain dia ngomong udang di balik batu, udang di balik rempeyek seperti Bang Marbun.
Tadi gitu. Kayaknya lebih cocok Bang Mardani.
Jadi pimpinan ini ya.
Jadi wakil presiden cocok nih beliau ini kan.
Bijak, terukur, kemudian ngomongnya juga punya solusi gitu.
Menurut saya kalau ngomong seperti Bang Mardani ini.
Barusan ini saya bilang lebih cocok jadi wakil presiden.
Wakilnya siapa?
Karena begini, kalau udah tahu nggak punya impact ke elektoral.
Ngapain diributin gitu.
Kalau ngomong ya seperti Bang Maradi tadi.
Tolong dong ini prosedurnya dibenerin.
Tolong dong yang namanya apa namanya pendampingannya dilakukan.
Tolong dong nanti yang dilakukan apa namanya pengawasannya begini.
Nah, beliau tadi sudah menyampaikan dari A sampai Z.
Nah, menurut saya itu solusi.
Kritisi dan solusi.
Jangan cuma ngomong bahwa ada udang di balik batu.
Tapi nggak pernah ngomong solusinya.
Jadi nggak, belum pas lah.
kayaknya pak mardani
kalau pak mardani ini saya dukung
Bang James, kalau Anda tadi katakan.
Kalau kata Mbak Irma sebenarnya tidak berpengaruh.
Iya kan? Pak Umar mana ini?
Cuma tidak berpengaruh mungkin ya.
Karena masih ada kelompok pemilih kan yang mengambang gitu ya.
Jadi pasti untuk mereka-mereka itulah saya kira program-program yang seperti ini itu bisa berpengaruh gitu ya.
Mungkin untuk mereka yang memang sudah firm dengan pilihannya di 2019 mungkin memang tidak berpengaruh.
Tapi kan kita tahu sendiri.
Ada kelompok pemilih yang sampai saat ini.
Belum menentukan sikap mau ke mana gitu.
Dan program-program seperti ini hampir pasti punya pengaruh gitu ya.
Dan di sini saya kira kredit poinnya untuk Jokowi.
Petahana gitu ya.
Ini kemenangan dia sebagai petahana.
Petahana pasti melakukan ini.
Kami harus lebih dari itu.
Makanya yang dituntut saya kira.
Karena kalau kami berkuasa pun.
Makanya yang dituntut saya kira bukan cuma mengatakan bahwa ini momentumnya salah gitu ya.
Tapi kemudian mengajukan.
Bukan sesuatu yang kemudian bisa mengimbangi ini gitu.
Karena kalau hanya mengatakan momentumnya salah.
Orang akan minta.
Itu juga lu ngomong karena tahun politik.
Tapi bukan karena lu punya gagasan yang lain untuk mengatakan dana kelurahan itu salah gitu.
Jadi saya kira menang Jokowi untuk program dana kelurahan ini.
Tapi kalau tadi Mbak Irma katakan perlu.
Dan Bang Mardhani bilang perlu ada evaluasi dulu.
Tapi seandainya ternyata tidak memuaskan dalam waktu sampai nanti pemilihan presiden 2019.
Adakah ini memberikan bumerang impact negatif terhadap elektabilitas?
Ya, kuncinya itu tetap di peraturan-peraturan yang dibikin.
Dan di situ peran DPR saya kira gitu ya.
Pp nya nanti seperti apa itu harus dikritik oleh DPR misalnya gitu.
Soal tata kelolanya, pengawasan dan lain sebagainya.
Saya kira memang masalah kita dari pusat sampai ke daerah itu di situ.
Ketika korupsi masih saja terjadi.
Di situlah pengawasan, di situlah transparansi, akuntabilitas itu masih lemah gitu.
Dan itu masalah tidak hanya kemudian terjadi di desa atau kelurahan.
Tapi dari pusat sampai ke daerah gitu.
Sehingga bagi saya pembicaraan kita ke depan memang selain kemudian bicara soal program-program nyata untuk rakyat.
Ya, sistem itu harus diberesin. Dan
Saya ke Mbak Irma. Mbak Irma, kalau tadi Anda katakan selain koordinasi.
Kemudian saya berpikir adalah mengenai akuntabilitasnya.
Bagaimana pertanggungjawabannya?
Seperti apa selain ada payung hukum peraturan pemerintah yang akan membuat ini semakin firm?
Bentuk pertanggungjawabannya seperti apa tadi, Mas?
Yang Bang Mardhani bilang tadi, yang
Yang paling penting itu payung hukumnya dulu.
Setelah itu baru prosedurnya.
Setelah prosedurnya dilakukan.
Baru ada uji tadi.
Sehingga memang bisa dikontrol gitu ya.
Advokasinya juga jelas dari kami sebagai anggota dewan ya, wakil rakyat.
Itu juga advokasinya jelas.
Saya kira sepakat kok soal itu.
Nggak ada masalah.
Tapi kalau misalnya dana ini dicurigai, menurut saya janganlah ya.
Kita lakukan kritisi saja seperti yang Mbak Mardani lakukan itu, menurut saya itu solusi dari apa yang harusnya dilakukan oleh seorang wakil rakyat.
Ya, kalau Bang Mardhani mau menambahkan bagaimana?
Saya nambahin satu aja.
Titip buat Pak Jokowi dan Mbak Irma semua.
Jangan bangga udah ngasih dana kayak gini.
Karena sekarang ini ketika itu tidak dikerjakan PR sebelumnya.
Cuma sibuk dengan upper the line.
Masyarakat sudah cerdas ya.
Sekarang ini sosial media sudah sangat terbuka.
Artinya nanti kami tuh nggak perlu repot-repot.
Nanti masyarakat sendiri yang akan menghukum pemerintah ketika dana desa tidak tepat sasaran.
Jadi yang penting sekarang kita dorong sistemnya dibuat, pendampingannya dibuat, kerangkanya dibuat.
Nanti kalau untung masyarakat pasti akan ngumumin, oh ini bagus.
Tapi kalau jelek masyarakat sendiri gitu loh.
Jadi buat saya yang terpenting adalah masyarakatnya.
Kita berdayakan masyarakatnya.
Saya kira begini, saya kira ini program pemerintah ya.
Nggak perlu harus dibangga banggakan.
Seperti Bang Mardhani bilang, jangan bangga.
Kita biasa aja melakukan ini karena memang ini permintaan dari.
Wali kota wali kota se Indonesia, maka itu yang dilakukan oleh pemerintah.
Jadi nggak perlu bangga, ngapain bangga?
Toh itu memang kewajiban pemerintah untuk memberikan apresiasi, kemudian menjalankan apa yang memang diminta oleh rakyat.
Kan itu memang satu kewajiban bagi pemerintah.
Jadi nggak ada kebanggaan di situ.
Yang ada adalah pengabdian.
Oke, baik, terima kasih atas waktunya berbincang bersama kami.
Semoga dana kelurahan ini bisa diimplementasikan, bisa tadi memberikan banyak sekali pemberdayaan.
Kemudian juga sektor industri di desa juga semakin meningkat.
Terima kasih untuk perbincangan pada malam hari ini.
Ya, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Kita akan memberikan informasi lain, tetaplah bersama kami.